Tadi biarkan itu dinamika yang terjadi di parlemen. Ya. Kalau saya sama Pak Mahfud kan prinsipal, tidak boleh ikut-ikut di sana, kita bukan anggota parlemen. Cuman saya secara pribadi sebagai anggota
Soal-soal seperti ini. Kan saya pernah juga di tim angket waktu itu ya. Itu aja.
Tapi dinamikanya pasti akan seru lah begitu.
Sekarang kita perlu komitmen kawan-kawan di parlemen untuk bisa ngegolkan ini.
Dan yang tidak bersalah nggak perlu takut.
Agar demokrasi bisa kembali berjalan pada rel yang normal.
Yang salah akan dibukakan ceritanya, yang sudah baik.
Per orang. Wah, nggak tahu dari mana isunya.
Hah? Kalau mundurnya rekapitulasi manual, Pak? Rekapitulasi manual KPU, Pak? Untuk
Maka harapan saya segera Komisi 2 mengundang rapat.

Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.